Sejumlah personel dan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kabupaten Bekasi.
Para relawan diterjunkan di perumahan Gria Setu Permai.
Setu, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat pada Jumat siang.
Dengan satu unit perahu karet, sejumlah petugas BPBD Kabupaten Bekasi.
Melakukan evakuasi terhadap sejumlah warga yang terdampak banjir.
Evakuasi difokuskan kepada anak-anak, lansia, dan ibu hamil.
Meskipun telah terendam banjir, sejumlah warga lainnya
Masih memilih bertahan dan enggan untuk mengungsi.
Warga beranggapan banjir yang terjadi tidak akan terjadi lama.
Pasalnya, banjir bukan kali pertama terjadi di perumahan.
Kalau di sini mungkin diakibatkan mungkin dari Jonggol Cileungsi itu banjir.
Hujan deras mungkin akibatnya airnya meluapnya ke sini.
Pak. Sebenarnya hujan sini nggak deras, tapi kalau daerah Jonggol, Cileungsi itu deras.
Ya, akibatnya banjirnya lewat Kali Sadang ini.
Balik.
Di sana itu gorong-gorongnya kecil, balik ke sini airnya.
Jadi nggak muat gorong-gorong itu, jadi baliknya ke tempat kita.
Selain intensitas hujan yang cukup tinggi.
Banjir di wilayah ini dipicu luapan Kali Sadang.
Yang tak mampu menampung debit air kiriman dari wilayah Bogor.
Di perumahan Griya Setu Permai ini yang terdampak itu ada 2 RT.
Untuk kakaknya totalnya 148 yang terdampak.
Ketinggian air tadi pagi sekitaran jam 8 itu air sampai 90 cm.
Kalau kita dari tim BPBD serta relawan yang terkait ya.
Bila mana ada yang sakit atau lumpuh atau seperti apa.
Banjir mengakibatkan lebih dari 140 kepala keluarga terdampak banjir.
Dengan ketinggian air yang bervariasi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.